Pasti ya. Jadi.
Jadi papa sama mama sengaja bikin surprise buat aku kayak gini.
Iya, karena kamu terlalu sibuk sama band kamu sendiri, Roy.
Bahkan kamu lupakan sama ulang tahun kamu sendiri.
Tadi kamu pulang ke rumah jam 12 lewat.
Dan kamu semua handphonenya dimatiin.
Kasian kan mama dari tadi nungguin di sini.
Mama jadi nungguin aku.
Gak apa-apa, it's for your birthday.
Tapi aku seneng banget.
Gimana caranya untuk nghibur Rena lagi ya?
Dia pasti bosen banget di rumah.
Biasanya kan dia ke sekolah.
Main sama temen temennya.
Mau main apa sekarang kita?
Aku capek main, Ma.
Aku mau ke kantor papa aja dulu.
Tapi papa lagi kerja, sayang.
Papa lagi sibuk.
ya udah mama telepon dulu ya
Papa kok gitu, Ma?
Kenapa Papa nggak nyalain HP-nya?
Aku kan pengen telepon papa.
Masalahnya papa kan lagi kerja.
Atau mungkin handphonenya lupa di charge.
Jadi nggak bisa angkat teleponnya.
Pak Bos lagian ke mana sih?
Rena udah bosen main sama merpati.
Kita ajak Oma juga.
Kayak waktu itu kan seru.
Ya kan ya?
Ayo, seru banget tuh pasti.
Kita ke dalam ya.
Mama panggil oma dulu ya.
Aku ganggu gak?
Enggak, sama sekali enggak.
Mama lagi lihat-lihat album.
Suami aku ganteng banget.
Tapi kok aku lihat-lihat.
Nggak ada foto Mas Al ya?
You know lah suami kamu itu ya.
Paling males disuruh foto.
Selalu alasannya sibuk.
Gak ada waktu buat foto.
Jam berapa sekarang?
Jam 1 malam.
1 pagi sekarang.
Sekarang kamu ikut Papa.
Pak, mana Pak?
Pak, mau ke mana sih, Pak?
Buka gerbang.
Yaudah aku ikut ya, Pak.
pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana
pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana
pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana

pak aku mau ke sana
pak aku mau ke sana

Apa?
ada apa si pak
Apa?
Pak, aku nanya dari tadi, Pak.
Aku khawatir, Pak. Kenapa sih, Pak?
Iyalah buat kamu.
Make wish ya, Ma.
Make a wish.
Yes.
Terima kasih, Pak. Pasti ya.
Jadi papa sama mama sengaja bikin surprise.
Buat aku kayak gini.
Iya, karena kamu terlalu sibuk sama band kamu sendiri, Roy.
Bahkan kamu lupa kan?
Sama ulang tahun kamu sendiri.
Tadi kamu pulang ke rumah jam 12 lewat.
Dan kamu semua handphonenya dimatiin.
Kasian kan mama.
Dari tadi nungguin di sini.
Mama jadi nungguin aku.
Tapi aku seneng banget. Yeah, you happy? Oh, makasih.
Al tadi sore udah berangkat ke Sydney.
Ada meeting dia di sana.
Ya Al itu kan emang selalu sibuk.
Ngurusin kerjaan terus.
Sampai lupa sama keluarga.
Lupa juga sama adeknya.
Dia selalu ingat sama ulang tahun kamu.
Dia memang pergi tugas ya.
Ada kerjaan kantor ke Sydney.
Ya, dan dia juga udah siapin hadiah buat kamu, Roy.
Kedengaran nggak, Pak?
Aku suka banget, Ma. Ma.
Tapi aku boleh mau turun, Maya.
Boleh, naik motor boleh, naik mobil harus lebih sering.
Oh iya, ada dari mama sama papa apa?
Apa sih, mah?